2024 Ganjar Pranowo hari ini tidak menghadiri acara penetapan pasangan Prabowo Gibran.
Sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
Ganjar mengaku tidak mendapatkan undangan dari KPU.
Ganjar terlihat bersepeda menyusuri jalanan di sekitar rumahnya di Sleman, Yogyakarta.
Ganjar bersepeda ditemani istrinya Siti Atikoh.
Ada penetapan dari KPU, Pak Ganjar diundang nggak?
Sampai hari ini, sampai dengan tadi malam orang banyak bertanya kepada saya, Pak Ganjar datang nggak?
Aku malah ora entuk undangan nih. Oh.
Terus ini kegiatan hari ini berarti sepedaan, Pak, sama keluarga.